Lonjakan kasus positif COVID-19 di Belanda memaksa pemerintah menerapkan aturan wajib masker saat keluar rumah bagi warga Belanda.
Dan untuk mengetahui informasi lebih dalam, kita sudah terhubung melalui sambungan Zoom dengan Pensosbud KBRI Den Haag, Belanda, Febriski Bagjamukti.
Selamat sore waktu Indonesia, Pak Febriski.
Selamat sore, selamat pagi waktu Den Haag.
Oke, Pak, dengan lonjakan kasus positif COVID-19 di sana, bagaimana kondisinya sejauh ini?
Ya, memang terjadi lonjakan yang cukup besar ya selama sebulan terakhir.
Jadi 1 Oktober itu kasus aktif harian pada kisaran 1.700 kasus.
Tanggal 6 November ini sudah mencapai 11.954 kasus.
Jumlah kematian selama seminggu terakhir juga mencapai 155 orang yang meninggal.
Dunia atau rata-rata 22 orang per hari.
Dan yang paling rentan memang kelompok usia 80 tahun ke atas.
Tingkat okupansi rumah sakit juga saat ini yang dirawat di kamar biasa itu ada 100.
Dan yang di ICU 305 orang.
Tapi memang angkanya cukup mengkhawatirkan.
Oke, Pak Febriski, apa penyebab melonjaknya kasus positif di sana?
Apakah karena pelonggaran yang terlalu cepat diberlakukan oleh pemerintah?
Ya, memang Belanda cukup, pemerintah Belanda cukup percaya diri waktu itu ya.
Yang 18 tahun ke atas ya.
Terus yang usia 12 sampai 17 tahun itu sudah.
Jadi memang akhir September lalu diberikan relaksasi.
Kewajiban mengenakan masker di tempat umum itu tidak lagi wajib.
Terus physical distancing juga tidak lagi wajib.
Tapi dengan perkembangan ini pemerintah kembali mewajibkan atau memperlakukan pengetatan.
Oke, Pak Febriski, apakah KBRI sudah mendapat informasi tentang kondisi WNI di
Sana, apakah ada WNI yang terkonfirmasi positif, Pak?
Ya, sejauh ini laporan yang diterima oleh KBRI selama seminggu terakhir ini ada 2 orang WNI yang terkonfirmasi positif.
Tapi dua-duanya hanya gejala ringan dan saat ini menjalani isolasi mandiri di rumah.
Artinya tidak dirawat di rumah sakit.
Oke, terakhir Pak.
Apakah ada himbauan khusus dari KBRI kepada WNI di Belanda?
Di tengah melonjaknya kasus positif COVID-19 ini, Pak?
Ya, KBRI tentu senantiasa menghimbau seluruh WNI, masyarakat Indonesia di wilayah akreditasi dalam hal ini di Belanda.
Untuk menjaga diri dan mematuhi peraturan atau kebijakan pemerintah Belanda mengenai untuk menghindari penyebaran COVID-19.
KBRI juga membantu masyarakat Indonesia yang terkena dampak.
Atau terkonfirmasi positif ini melalui bantuan sembako, vitamin, suplemen, agar mereka tidak perlu keluar rumah dan tidak perlu khawatir selama menjalani isolasi mandiri.
Baik, kita doakan kondisi WNI di sana baik-baik saja begitu ya.
Tidak ada yang kemudian semakin banyak terkonfirmasi positif COVID-19.
Terima kasih sekali Febriski Bagja Mukti, Pensosbud KBRI Den Haag Belanda atas waktunya kepada CNN Indonesia Newsroom sore hari ini.
Sehat selalu Pak Febriski.
Terima kasih, terima kasih. Sama-sama.